Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memprioritaskan tenaga kesehatan untuk divaksinasi.
Hal ini dilakukan lantaran tenaga kesehatan berkontak langsung dengan pasien COVID-19.
Dan beresiko tinggi terpapar virus corona.
Ditemui setelah menghadiri rapat paripurna,
Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria mengatakan.
Pemprov DKI Jakarta siap menunggu hadirnya vaksin COVID-19 dari pemerintah pusat.
Melalui Satgas COVID-19 DKI Jakarta.
Sesuai dengan arahan dari pemerintah pusat, dari Satgas pusat atau gugus pusat itu, prioritas pertama itu kepada tenaga kesehatan. Ya.
Jadi memang ada prioritas-prioritas yang harus kami utamakan.
Jadi insya Allah itu nggak ada masalah. Apalagi.
Diketahui pada Desember mendatang,
Pemerintah pusat akan melaksanakan vaksinasi COVID-19 di berbagai wilayah di Indonesia.